Menyadari masih banyaknya masyarakat Indonesia yang belum tersentuh jasa keuangan.
Pemerintah pun berupaya memberikan langkah-langkah sistematis.
Hal ini dilakukan agar masyarakat mudah memperoleh dana untuk pengembangan usaha.
Dalam peluncuran strategi keuangan inklusif di Istana Negara.
Pemerintah akan menempuh langkah-langkah tertentu agar masyarakat dapat dijangkau oleh jasa keuangan.
Langkah-langkah tersebut adalah memberikan edukasi keuangan kepada masyarakat.
Bantuan sertifikasi properti seperti tanah.
Memperluas jangkauan keuangan ke masyarakat dalam berbagai bentuk.
Dan yang paling penting adalah perlindungan hukum.
Jadi kami melihat strategi nasional keuangan inklusif.
Mulai dari edukasi sampai perlindungan konsumen.
Menyiapkan teknologi informasi.
Dan juga membangun regulasi.
Ini semua sebagai upaya terpadu.
Bank Indonesia akan mendukung penuh ini.